Salamnya kurang kencang.
Lo aja yang manggil.
Im, orangnya kagak ada berarti.
Berarti bukan karena gua manggilnya kagak kenceng dong.
Udah, kagak usah dibahas.
Gak ada apa-apa.
Ya boleh dong.
Ya bang, jalan dah.
Lu udah hafal aja lu.
Itu Bang Ojak kenapa nggak ikut ojek online?
Kan lebih pasti penghasilannya.
Tadi lu kagak tanyain.
Orangnya pergi baru tanyain gua.
Sok jorok dari sebelah mana?
Iya, makanya. Ada yang orangnya nggak bisa dia. Gimana caranya gimana? Iya.
jorok dari sebelah mana
Juga nggak tahu.
orangnya yang orangnya lagi sesebil
ada cara nyungguin

engga tapi ada katanya

Tapi aku tuh lupa nanya.
Eh, Mas Pur, ada apa?
Itu Ineke sama Citra ya?
Iya, emangnya kenapa?
Ih, pertanyaan aku belum Mas Pur jawab.
Mas Pur ke sini ada apa?
Gue cuma mau nanya itu doang.
Kalau gitu gue balik dulu ya.
Eh, Teh Isa, habis dari mana?
Dari rumah Bu Nur.
Ah, yaudah tuh.
Di dalam aja ngobrolnya.
Kamu kenapa, Pur?
Cerita atuh, Pur.
Siapa tahu saya bisa bantu nyari solusinya.
Tadi gue ke rumah Ani.
Ya niatnya pengen main.
Syukur-syukur dikasih teh anget manis.
Terus Neng Aninya nggak ada.
Tapi di situ ada Citra sama Ineke juga.
Oh, jadi ceritanya kamu kecelek gitu ya?
Bu Nur bilang katanya nggak bisa janji.
Karena semuanya belum pasti.
Kapan restorannya buka?
Bu Nur malah nyuruh saya.
Cari kerja di tempat lain.
Oh gitu ya.
Duh, gimana ya?
Teh Iyo udah mau dengerin aja.
Saya mah udah seneng.

Lumayan murah, cuma 20.000.
Oh, yaudah abang sendiri aja ya.
Bukan, Bang, Tati sama Mama kan lagi ngerendam cucian di ember.
Nah, abang taruh aja di sana.
Nanti biar sekalian nyucinya.
Lu tadi ngomong sama siapa?
Sama Bang Ojak, Mak.
Lagi ngerendam kaos di ember.
Kenapa bukan lu aja yang ngerendam?
Kan Tati lagi ngerjain ini.
Kalau kerja di tempat emak nggak bisa ya?
Kata emak belum bisa.
Kenapa emak belum bisa terima karyawan baru.
Karena usaha emak juga nggak menentu.
Iya, sepertinya begitu.
Usaha emak sama kayak Bu Nur.
Tergantung pesanan ada atau enggak.
Lagian kalau emang ada.
Kan udah ada yang bantuin.
Potati sama Mbak Yanti.
Iya, sepertinya begitu.
Kue-kue yang harus diantar.
Ini alamat sama jumlah duit yang harus lo bawa.
Mak capek mau rebahan dulu ya.
Hati-hati bawa kuenya jangan sampai jatuh.
Suami saya ngajak pindah kontrakan ke dekat kantornya.
Tapi yang jadi masalah.
Gajiannya masih lama.
Udah gitu kontrakan yang sekarang mau habis.

nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Abang rendam di ember yang mana?
Kan ada dua.
Yang satu ember kita, yang satu ember emak.
Ya elah, lu pakai nanya, Bang lupa.
Lo cari sendiri aja dah.
Ani, kita pamit dulu ya.
Ntar main ke sini lagi ya.
Kopi yang tadi diberesin ya?
Anakku udah beresin.
Gue boleh kagak minta dibikinin lagi?
Masa namu sekali minta kopi dua kali?
iya enak kek
iya enak kek
Kak.
Lu mau ke rumah gua?
Kalau lu berdua sampai duluan.
Tungguin gue ya.
Iya, soalnya gue masih di luar.
Em.
Katanya dia mau ketemu gua di rumah.
Kayaknya sih mau ngajak jalan.
Gua kagak ajak nih ketemu Ineke.
Dah elah, gitu aja marah lu, Im.
Tadi Teh Isah ke sini, Pi.
Ada perlu apa?
Gak ada perlu apa apa.
Teh Isah cuma pengen curhat sama Mimi.
Mimi teh jadi kasihan, Pi.
Pengen bantuin cari kerjaan buat Teh Isah.
Gak usah atuh, Mi.
Mimi kerja bantu emak bikin kue juga kadang-kadang.
Ngapain repot-repot bantuin cari orang lain kerjaan?
Masa bantu tetangga nggak boleh, Pi?
Kan Bapak pernah bilang.
Hidup di rantau harus pandai bergaul.
Bener kan, Pak?
Istri kamu bener, Tis.
Ingat atuh kata almarhum Abah.
Kalau hidup di rantau harus pandai bergaul.
Saling tolong, saling membantu sesama tetangga.
Yang sama-sama perantau.
Itu teh kata almarhum Abah atau kata Bapak?
Enggak kok, baru nyampe.
Apaan sih lu, Im?
Dia yang gue suruh duduk, bukan lu.
Gue duduk di mana, Im?
Lu duduk situ aja, Rod.